Unit kedua pesawat C-130J Super Hercules pesanan Kementerian Pertahanan telah tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Selasa sore. Pesawat ini tiba sekitar pukul 14.20 menit waktu Indonesia Barat.
Pesawat C-130J Super Hercules ini tiba setelah melakukan perjalanan berhari-hari.
Pesawat ini memulai perjalanannya sejak 22 Juni lalu dari Atlanta, Amerika Serikat.
Dan melakukan beberapa kali pemberhentian seperti di Hawaii, Kepulauan Marshall, dan Kepulauan Guam.
Pesawat ini diawaki lima kru pabrik asalnya Lockheed Martin.
Mereka terdiri dari 3 orang tes pilot, seorang engineer, dan seorang awak pengangkut.
Ini merupakan pesawat kedua C-130J Super Hercules yang diterima dari lima pesawat yang dipesan Kementerian Pertahanan.
Pesawat yang dibeli Kemenhan ini merupakan seri terbaru dari variannya.
Dengan ukuran yang lebih besar.
Pesawat ini bisa membawa total beban 20 ton.
Pesawat ini diperkuat dengan empat mesin milik Rolls-Royce yang dapat menghasilkan kecepatan maksimal 660 km per jam.
Meski demikian, menurut TNI, pesawat ini jauh lebih hemat dibandingkan pesawat Hercules yang dimiliki Indonesia saat ini.
Dalam sekali pengisian full bahan bakar, pesawat ini bisa terbang 11 jam non-stop.
Dengan kata lain, Sabang Merauke bisa ditempuh dalam satu kali.
Pertama sudah diresmikan oleh Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo. Ini yang kedua, rencana nanti penyerahannya secara resmi akan dilakukan oleh Bapak Menteri Pertahanan Prabowo Subianto kepada Kepala Staf Angkatan Udara beberapa hari.
Lagi, pesawat ini lebih cepat dari pesawat yang lama, lebih tinggi terbangnya, lebih lama terbangnya, kemudian juga lebih hemat dalam penggunaan bahan bakar.
Serta betul-betul efisien dan efektif dibandingkan dengan pesawat yang lama.